Mahkamah Konstitusi menerima tiga gugatan dari sejumlah pihak terkait dengan Undang-Undang Pemilu.
Khususnya pasal 169 huruf Q yang mengatur soal batas maksimal capres dan cawapres.
Pemohon pertama bernama Rio Saputro yang menyebut diri sebagai perwakilan dari Aliansi 98.
Dilanjutkan dengan gugatan dari seorang advokat bernama Rudi Hartono.
Yang sama-sama meminta Mahkamah Konstitusi untuk membatasi syarat usia maksimal bagi para calon presiden dan wakil presiden hingga 70 tahun.
3 hari berselang pada 20 Agustus 2023, pemohon bernama Gulfino Guevarato turut mengajukan permohonan uji materi Undang-Undang Pemilu.
Di mana dalam petitumnya ia meminta MK membatasi batas usia maksimal capres-cawapres menjadi 65 tahun. Tugas kami hanya petitum minta.
Dan dibatasi hanya diperbolehkan mengikuti pilpres sebanyak dua kali.
Yang paling tinggi usianya adalah Mahkamah Konstitusi. Berapa? 65 tahun. Sehingga kami usulkan.
pemohon pertama bernama ryo saputro yang menyebut diri sebagai perwakilan dari aliansi sembilan puluh delapan
Maka ya jabatan maksimal, jabatan setinggi-tinggi.

pemohon pertama bernama ryo saputro yang menyebut diri sebagai perwakilan dari aliansi sembilan puluh delapan

pemohon pertama bernama ryo saputro yang menyebut diri sebagai perwakilan dari aliansi sembilan puluh delapan
Bahkan mungkin nanti ada lagi akan semakin liar, itu malah semakin diskriminatif.
Mengingat usia bakal calon presiden dari Partai Gerindra, Prabowo Subianto kini berusia 71 tahun.
Wakil Ketua Umum Gerindra Habibur Rahman menyindir para penggugat pasal tersebut.
Hanya ingin membatasi hak konstitusional orang lain.
Habibur Rahman menyentil gugatan tersebut yang ia nilai pantas untuk masuk dalam Museum Rekor Indonesia.
Di konstitusi, Mahkamah Konstitusi adalah tempat orang mencari keadilan konstitusional.
Menuntut hak konstitusi.
Tadinya dia menganggap ada hak, ya kan, tertentu, akhirnya dianggap tidak diberikan oleh undang-undang, mungkin dia mengajukan gugatan.
Kalau ini kan ingin membatasi hak konstitusi orang.
Nah, itu yang saya bilang bisa jadi ini gugatan yang pertama soal yang petitumnya secara prinsip ingin membatasi hak orang, hak konstitusional orang.
Nah, itulah makanya layak diajukan ke Museum Rekor Indonesia.
Ketua DPP PDI Perjuangan Said Abdullah enggan menanggapi jika polemik gugatan usia maksimal Capres-Cawapres ini.
Ditujukan untuk menghambat baca pres tertentu dalam tahapan pemilu yang sedang berjalan.
Menurutnya, seluruh warga negara berhak untuk mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi apa pun petitumnya.
Kurang elok siapa pun.
Silakan aja dia bergulir di MK, ranahnya MK, ini negara demokrasi.
Kalau kami melarang, apa hak kami melarang warga?
Kalau kami menyayangkan, untuk apa kami menyayangkan?
Toh keputusan MK itu final dan binding.
Melebihi keputusan Tuhan.
Mahkamah Konstitusi sendiri kini telah menerima seluruh berkas permohonan dari para penggugat tersebut.
Dan dalam proses menuju persidangan terkait dengan batas usia maksimal capres dan cawapres.
Ausirion Dholu, Fordanto Bimantoro, Jakarta.